Kebentur tembok kepalanya.
Cucu teh takut Maeros geger otak atau kenapa-kenapa.
Gimana tuh, Ce? Cucu teh bingung.
Jangan panik dulu.
Kamu mendingan sekarang telepon dokter.
Masalahnya cucu teh gak punya nomornya dokter.
Ce, gimana atuh?
Kalau enggak kamu bawa ke rumah sakit deh.
Nanti Cucu nyusul langsung ke rumah sakit sekarang juga.
Mama tuh serius nih, Tut.
Naksir sama cowok.
Yang bener atuh. Ini mah.
Cowok yang kamu taksir tuh gak ada yang bener satupun.
Mams kok jadi bercabang sih?
Lagian kan aku.
Udah pulang, Mams.
Udahan dong ngomelnya.
Habis kamu kalau dikasih tahu tuh.
Malah suka disengajain sih, Tut.
Nanti kalau nggak dikasih tahu nih.
Ntar pergi lagi nih.
Kalau misalnya aku pergi sama Kang Kusoy.
Baru Mams boleh ngomong panjang lebar.
Kalau sampai berani-beraninya pergi sama Kusoy.
Mams itu kenapa sih?
Kok kayaknya sensi bingit.
Kalau denger namanya Kang Kusoy.
Kang Kusoy itu orangnya baik bingit.
Udah gitu ganteng bingits, Moms.
Kamu tuh gak pernah dengar cerita tentang Kusoy ya?
Dia tuh pernah mau ngebakar rumahnya Entin.
Kalau nggak percaya kamu tanya sama Entin sana.
Kamu mau pacaran sama dia?
Ntar rumah kamu dibakar, huh?
Kalau dibilangin tuh nurut.
Mams, handphonenya bunyi.
kebentur tembok kepalanya
Kebentur tembok kepalanya.
Cucu teh takut Maeros geger otak atau kenapa-kenapa.
Cucu teh bingung.
cucu teh bingung
Tunggu, udah tenang, tenang.
Jangan panik dulu.
Kamu mendingan sekarang telepon dokter.
Masalahnya cucu teh gak punya nomornya dokter.
Ce, gimana atuh?
Kalau enggak kamu bawa ke rumah sakit deh.
Nanti Cucu nyusul langsung ke rumah sakit sekarang juga.
Mama mau ke rumah sakit di Cidahu ya.
Maeros jatuh dari tempat tidur.
Pokoknya sekarang mama pergi.
Kamu di rumah nggak boleh ke mana-mana.
Apalagi ke rumah Pak Kemet lagi, ya.
Aku gak bakalan pergi ke rumahnya opa Ustadz Kemet.
Tapi berarti aku boleh pergi ke rumahnya Kang Kusoy kan?
Ini adalah tugas pertama kita sebagai agen CAI.
Saya akan memberitahu kalian bagaimana cara menganalisa sampel.
Dengan sampel yang sedikit ini, kita bisa menemukan di mana Dede disembunyikan.
01 komandan.
Ada unsur pasir.
Tapi.
Pasirnya bukan pasir biasa.
Bukan pasir biasa.
bukan pasir biasa
Ada unsur lumpurnya juga.
Tapi bukan lumpur dari daerah Ciraos.
Bukan lumpur Ciraos.
Boleh saya lihat, Dan?
Kamu tidak boleh sembarangan.
Ini barang bukti.
Apalagi kalau sampai hilang.
Itu trio senewan lagi pada ngapain sih?
Sudah ada intelijen lain yang ingin mencuri informasi dari kita.
Ini lebih gawat dari kasus yang sering kita hadapi.
Berarti benar Dede diculik.
Ini penculikan berencana.
Kenapa dan apa yang dibawa oleh Dedek sehingga Dedek diculik?
Assalamualaikum, bro. Waalaikumsalam. Bro, kenapa?
Bisik-bisik. Biasa, bro. Nggak enak.
cuma ingin mengingatkan
Kedengeran, bro. Udah.
Malam. Ada apa ya, Bro, ya? Kenapa, Bro? Gak ada apa-apa.
Bro, nggak ada apa-apa. Cuma mau.
Yola. Bro Aceng kalah satu.
Belum tentu juga dapet.
Saya Singapura aja sama yang lebih tuaan.
Paling juga baru tiga langkah udah gempor.
Udah nyerah duluan.
Baru saya yang nerusin.
Ah, Bro Aceng mah bisa saja.
Eh, Bro Aceng teh gak mau tanya sama saya.
Bagaimana perasaan hati saya malam ini.
Udah tahu, bro.
Tapi saya pastikan bro, kebahagiaan bro teh hanya sementara aja.
Nggak akan lama.
Ayo, kita amankan barang bukti ini.
Udah dulu ya bro ya.
Saya teh mau makan dulu.
Saya belum selesai bicara udah dimatiin.
Ini tugas pertama kita.
Kita harus berhasil.
Perasaan teh tadi ada yang lewat.
Saya baru sadar kalau saya sendirian.
Pasti dia cemburu tuh.
Dia ngiri saya bisa ajak Bu Yola besok malam.
Untung kamu cepet bawa Maeros ke rumah sakit, cu.
Kata dokter Maeros itu kurang cairan, dehidrasi.
Gara gara seharian dia gak makan, gak minum.
Astagfirullah. Tapi bisa sembuh kan?
Ya, insya Allah bisa sembuh.
Untungnya kan sekarang dia udah ditanganin sama dokter.
Belum ada kabar. Belum ketemu juga.
Dedeh itu harus ditemuin secepatnya, Cu.
Kalau enggak kasihan Maeros bisa begini terus-terusan.
Iya, Ce. Cucu juga maunya kayak gitu.
Ke mana lagi tuh anak ya?
Masih tidur.
Dijagain sama Kang Cuy.
Ya udah kalau gitu kamu makan, duduk sini.